Udara harapan kita, Dr. Iwan Dakota.
Nah dokter, seperti yang kita ketahui,
Sudah ada kerjasama antara Fuwai Hospital dan juga Rumah Sakit Harapan Kita.
Baik dari transfer teknologi, transfer ilmu pengetahuan.
Sebenarnya apa yang menjadi latar belakang dari kerjasama?
Dua rumah sakit jantung terbesar di Indonesia dan Cina ini.
Baik, Mbak Diana.
Barangkali latar belakang utamanya adalah visi dan misi Rumah Sakit Jantung.
Harapan kita untuk menjadi rumah sakit yang berkelas internasional.
Nah, saya kira untuk itu.
Kita harus melakukan benchmarking ke rumah sakit juga yang berkelas internasional.
Dan dikenal di dunia maupun di Asia.
Jadi untuk itu barangkali latar belakang yang paling utama kita adalah go internasional.
Bahwa artinya masyarakat yang membutuhkan penanganan kardiovaskular
Tidak perlu untuk luar negeri, cukup di Harapan Kita saja ya dok.
Oke, nah apakah ada alasan khusus mengapa memilih Fuwai Hospital sebagai partner untuk kerjasama?
Baik. Sebenarnya benchmarking.
Apa namanya, sister hospital kita itu banyak.
Tapi kenapa kita pilih Fuwai Hospital untuk kerjasama?
Kali ini adalah dasarnya adalah.
Satu, Huai Hospital ini adalah rumah sakit khusus jantung dan pembuluh darah terbesar di Cina.
Sama-sama National Cardiac Center.
Tapi data yang kedua yang lebih menarik.
Karena mereka merupakan rumah sakit yang memiliki jumlah kasus yang terbesar.
Dan tindakan terbesar di dunia.
Itulah kira-kira alasan kita kenapa kita pilih.
Kuwait Hospital.
Baik dokter, mungkin bisa menunjukkan Rumah Sakit Jantung Harapan.
Baik.
Dokter, kalau kerjasama bersama Rumah Sakit Fuwai ini.
Benefit atau manfaat apa yang ingin diraih oleh Rumah Sakit Harapan Kita?
Tentu kita mempunyai harapan yang cukup besar.
Kerjasama dengan rumah sakit berkelas internasional seperti di Fuwai.
Kita mengharapkan paling tidak standar pelayanan kita akan menjadi lebih baik dengan kualitas internasional.
Kedua, barangkali kita mempunyai kesempatan pendidikan dan latihan dan training.
Di pusat rumah sakit yang terbesar seperti di Fuwai.
Dan yang paling terakhir adalah masalah perkembangan riset.
Kita harapkan kerjasama ini juga ada kerjasama riset.
Yang akan menghasilkan publikasi ilmiah yang cukup banyak dari hasil riset bersama ini.
Ya, semoga tujuan tersebut bisa tercapai ya.
Baik, terima kasih banyak Dokter Iwan Dakota atas waktunya.
Selamat pagi, Dok. Selamat pagi.
Presentations where we Hi, Dr. Hi.
Hi, good morning.
hai selamat pagi
You. Good morning.
Really curious about a cooperation between Fuwai Hospital and also Harapan Kita Hospital.
What are the main reason for Fly Hospital choosing Harapan Kita Hospital as a partner?

Because we're two hospitals.
kami juga merupakan pusat penyakit kardiologis
Cardiovascular disease. Also, we are the National Center for Cardiovascular Disease. We try to not only to
Treat patient better. We also is a platform for the education program, for the research.
Program. So it's not only transferring the knowledge, but also technology and also experiences. Yes, we are both.
The facing the challenger.
kami tidak hanya menghadapi masalah penyakit kardiologis
Disease prevalence in the both countries.
We not only treat the patients, we also try.
To find the strategies, policies, or patterns, try to control the cardiovascular.

She provide more advanced knowledge, advanced technique.
To treat the patient better. So we try to answer.
Understand each other, and then we find out some cooperation.
Either in the training program or research program. I see.
Thank you so much, Dr. Shen Shuhui, for your time.
Dan pemirsa, kita harapkan bersama semoga kerjasama dari kedua rumah sakit ini memberikan banyak manfaat untuk masyarakat.
Dan demikian perbincangan saya dengan Presiden Direktur dari Fuwai Hospital dari Beijing, China.
Terima kasih, sampai jumpa.